Sekarang kita sudah sampai Jakarta, Pak.
Ini lagi di lampu merah, lagi berhenti, Pak.
Oke, saya keluar sekarang.
Kamu tolong antarkan mama saya ke Coffee City ya.
Jaga mama saya dengan baik.
Oke ya, siap Pak. Baik, baik.
Mama ikut truk ini sampai Coffee City ya.
Aku turun di sini.
Kalau ada apa-apa kabarin aku. Iya.
Pak ojek, Pak.
Ikutin mobil merah itu ya.
engin ingin melindungi dapat pembaptisan

Jess. Jangan!
Ini papa sayang. Hey. Ini papa sayang.
Tuhan. Pergi, pergi, pergi jauh. Ima! Ima, tolong.
Obatnya Jesse.
Enggak, ini papa kok. Ini papa.
Ini.
Lihat apa? Lihat apa? Sayang.
Enggak, udah.
Ada papa yang jagain kamu, sayang.
Takut. Iya.
Gak enak kali ya, kan mentah.
Kamu kenapa sampai kesel kayak gitu, beneran mikirin dia?
Kamu ada-ada aja sih.
Ya enggak lah.
Udah ya, tebak-tebakannya.
Gak lucu ya?
Lucu kok.
Tadi kan saya ketawa sedikit.
Tapi aku toilet bentar ya.

dia pikir karena pemerkosaan itu kamu berubah dan gak peduli lagi sama dia
ya tuhan mas rindy pasti sangat tertekan

mau temenin jesi di sini ya baik biarin dia tidur di kamar saya
hai terdekamu ingat ya hai
Sekarang kita sudah sampai Jakarta, Pak. Ini lagi di lampu merah, lagi berhenti, Pak.
Oke, saya keluar sekarang.
Kamu tolong antarkan mama saya ke Coffee City ya.
Jaga mama saya dengan baik.
Oke ya, siap Pak, baik baik.
Mama ikut truk ini sampai Coffee City ya.
Aku turun di sini.
Kalau ada apa-apa kabarin aku.
Pak ojek, Pak.
Anterin saya ini ya, ikutin mobil merah itu ya.